Kalau kita harus berantem sama orang lain, menurut kamu gimana?
Kalau bisa menghindar, saya mending menghindar.
Dulu kamu bukannya suka tawuran.
Itu dulu, waktu masih mikir kalau kita suka tawuran itu gagah.
Sekarang mikirnya nggak gitu.
Di rumah ada istri yang nunggu saya pulang dalam keadaan baik-baik aja.
Maaf, tadi saya lagi ngelayanin yang beli cilok.
Ya, nggak apa-apa.
Saeb udah keluar dari penjara atau belum ya?
Enggak, cuma kepikiran aja.
Gak usah dipikirin.
Dia kan teman kita.
Masa nggak boleh dipikirin?
Kalau dia keluar, paling juga dia jadi copet lagi.
Jangan suudon atuh.
Siapa tahu sekarang mah udah insap.
Masa udah 4 kali ketangkep, 4 kali ke penjara.
Masih belum insaf juga.
Kita kan sama-sama tahu.
Dia makan, orangnya gitu.
Gak kenal kapok.
Usaha kamu sekarang gimana?
Lagi masa turun.
Punya beberapa gerobak.
Punya anak buah.
Balik lagi seperti awal.
Tren cilok sudah lewat.
Udah banyak jenis jajanan baru.
Masih kerja di kafe?
Tapi sekarang udah nggak di kafe yang lama.
Jadi tantangan sama peluang baru.
Hebat apanya?
Belum jadi pemilik.
Kamu juga selamat jualan.
Ya. Saya teh aja. Makanannya?
Saya minum aja. Belum lapar. Kalau kakak?
Dia juga belum lapar.
Jadi teh aja dua.
Boleh saya minta daftar menunya?
Masa di kafe cuma mesen teh?
Kamu ada air minum nggak?

Di sekitar.
Sini.

Minuman.
Saya mau cari minum dulu.
Nyari minum di mana?
Barusan ada Saeb.
Di tempat saya jualan.
tempat saya jual
Waktu kamu selesai nelpon.
Ternyata ada Saeb.
Di seberang jalan.
Dia terus nyamperin saya.
Dia tahu kamu habis teleponan sama saya.
Saya juga gak cerita.
Dia sekarang ke mana?
Boleh minta minum?
Saya belum sempat nanya apa apa.
Begitu tadi nyamperin saya.
Bed, apa kabar?
Gimana jualan kamu?
Saya boleh minta ciloknya?
Sambil nyiapin cilok buat dia.
Masih bisa jualan.
Terus saya kasih dia cilok.
Kalau nanti dia balik lagi.
Usahakan kamu korek informasi.
Sekarang dia tinggal di mana?
Nomor HP-nya berapa?
Selamat siang, Bang.
Buat ternyata tidak bisa.
Karena ada ketidaklancaran dalam masalah dana pendukung.
Selain itu, orang yang Bang Edi tunjuk, yakni Agus, sangat sulit untuk dihubungi.
Sebetulnya tidak sulit, tapi kalau ditelepon tidak diangkat.
Pertama, menanggapi persoalan pada poin kedua.
Mungkin saat ditelepon, Agus sedang sibuk karena tanggung jawab pekerjaannya sebagai pengawas lapangan.
Kedua, menanggapi persoalan pada poin pertama.
Saat ini beberapa bidang usaha saya sedang ada masalah.
Bukan masalah serius. Cuma masalah cash flow saja.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat.
Bisa segera normal kembali.
Kamu udah dapat minum?
Ada hal lain yang mau kalian sampaikan?
Nggak ada, cuma itu aja.
Kalau nggak ada hal lain, saya permisi.
Masih ada beberapa urusan.
Kopinya cuma diminum sedikit.
Kita sementara udah jadi pengangguran lagi.
Sampai keadaan cash flow Bang Edi normal.
Udah pergi.
Dia sekarang tinggal di mana?
Katanya belum punya tempat tinggal.
Terus kalau tidur di mana?
Dia bilang di emperan masjid.
Kamu udah minta nomor HP-nya?
Dia nggak punya HP.
Dia udah berapa lama keluar dari penjara?
Baru tiga.

sampai gak di tubuh

bang gedi bae
Semoga selamat sampai tujuan.

Nggak?
kamu lapar gak
Saya hari ini pengen makan agak mewah.
Saya ditawarin atau dikasih tahu aja?
Kita beli tiga porsi.
Termasuk buat Ajun.
Kalau hari ini makan ayam geprek gimana?
Pakai sambal korek.
Ya udah, beli sana.
Kan biasanya Ajun yang belanja.
Kan sekarang tukar posisi.
Ajun di parkiran.
Parkiran nggak bisa ditinggal lama-lama.
Pinjam motor atuh.
Memangnya kamu udah punya SIM?
Kamu mau minjem motor buat didorong?
Ya dikendarain atuh.
Kamu belum punya SIM.
Saya antar aja.
Mau beli makan.
Biasanya nyuruh saya.
Kan sekarang kamu di parkiran.
Parkiran nggak bisa ditinggal lama lama.
Saya dibeliin makan juga nggak?
Kalau nggak lupa.
Jangan gitu atuh.
Kamu gimana?
Tapi
Benar bangkrut gimana? Masa bangkrut?
Yang narik iuran ke pedagang.
Iga kamu masih sakit?
Feni belum nelpon lagi?
Dia juga belum menelpon saya lagi.
Mungkin dia udah nelpon Bang Edi langsung.
Gara-gara kalau dia nelpon.
Mungkin Penny sekarang sebel sama kita.
Ini bisa bikin saya jadi tambah susah buat deketin dia.
Dia gak ngasih sinyal-sinyal buat mau kamu deketin.
Justru itu yang membuat sifat kelakian Yaya tertantang.
Itu orang yang waktu itu ngehajar saya.
Ayam gepreknya tiga.
Kalau nggak ada dana pendukung.
Berarti kegiatan Penny sama temennya gak jalan ya?
Berarti hubungan kerja Penny sama Bang Edi putus?
Kalau itu saya nggak tahu.
Mana saya belum tahu alamat rumahnya.
Memangnya nggak bisa kalau berhenti nggak mendadak?
Saya nggak mendadak.
Dari kemarin-kemarin kita udah sama-sama tahu.
Motornya bakal berhenti di sini.
Kamu kan udah tahu nomor HP-nya.
Tapi alasannya mau apa kalau saya nelpon?
terus bisa jatuh
terus bisa jatuh
Terus bisa.
Jadi dia juga balas dendam.
Berarti kalau kamu tahu alamat rumahnya juga percuma.
Ya enggak atuh.
Alasannya apa kalau mau ke rumahnya?
Pakai alasan standar.
Gak sengaja lewat dekat rumahnya.
ada semua halan
yang pada tepat
walau kalau rahat
pasti masa uda
Nunggu setoran. Kamu udah gak megang dana taktis?
Ke sini mana, Komandan?
Ke tempat biasa kamu setor.
Baru juga jam segini, belum ketarik semua.
Gak apa-apa, ke sini aja dulu.
W.
Ayam gepreknya dijamret.
jangan jalan jangan jalan
Kok beli makannya lama?
Tapi tadi di lampu merah dijamret.
Apa yang dijamret?
Bukan HP yang dijamret.
Kan kamu gak bawa tas.
So nebak tapi salah.
Yang dijambret makanannya.
Tarik lagi sisanya.
saya ngurus parkiran dulu
Saya ngurus parkiran dulu.
Kayaknya udah pergi jauh.
Biarin aja, nggak usah dicari.
Berarti kita nggak jadi makan.
Tapi bukan pakai ayam geprek sama sambal korek.
Saya tadi nggak hati-hati.
Jamretnya aja yang keterlaluan.
Dijamret itu tas atau HP, bukan nasi bungkus. Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan.
Kecepatan. Terima kasih.
Tujuan.
Thank you.
Thank you.

Makan di sini. Ajun gimana?
Nanti kita bawain.
bukan makanan yang terlalu tersedia
semoga selamat sampai tujuan
jalan menjadi kecepatan untuk memberikan makanan yang lebih perlukan
sampai jumpa di video selanjutnya
nanti kita bawain
Dompet saya nggak ada.
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Di dalam ramai ada yang kecopetan.
Mungkin dia udah kelaparan.
Di pasar ada yang kecopetan.
Di pasar ada yang kecopetan.

nomek itu di gadis itu
Kita yang ngurus. Jangan sampai Mang Murad tahu.
Thank you.
Bisa dibilang saya sedang jatuh miskin. Emangnya kenapa?
Satu pertanyaan lagi, Bapak lemah iman? Apa urusannya?

Pasar nggak aman, kita juga percuma ada.

Selama ini kamu sudah tengokin saya.
Sudah seharusnya, Kang.
Terminal. Semarang, Semarang, Semarang. Cirebon, Cirebon, Cirebon. Tasik. Semarang. Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik. Kelapa, kelapa, kelapa. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Ledeng, ledeng, ledeng. Kelapa. Cirayam. Ledeng. Kelapa, kelapa, kelapa. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Ledeng, ledeng, ledeng. Cirayam. Ledeng.
Setoran dari saya.
Ding.
karena ibu saya bers dorong
saya juga bers dorong
saya juga bers dorong
saya juga bers dorong
saya juga bers dorong
saya juga bers dorong
Baik.
saya juga bers dorong
tasik tasik tasik
semarang semarang semarang
tasik tasik tasik
sitoran dari saya denny sama iding
pulang dulu bos
Dulu, waktu masih mikir kalau kita suka tawuran itu gagal.
Sekarang mikirnya nggak gitu.
Di rumah ada istri yang nunggu saya pulang dalam keadaan baik-baik aja.
Sehat walafiat, bukan dalam keadaan babak belur.
Di belakang kita ada yang ngikutin.
Sejak kita tadi keluar dari terminal.
Kalau mereka orang biasa, bukan tukang pukul profesional.
Sekedar bela diri, bukan cari gara-gara. Apa boleh buat.
Mereka bukan yang dulu ngeroyok kamu?
Sasarannya juga bukan kamu.
Ya, kemarin setelah saya turun, mereka masih ngikutin kamu.
Mereka anak buah Remon atau bukan ya?
Kok mereka malah diam aja, bukannya turun?
Kita samperin aja.
Mereka bukan anak buah Raymond.
Kamu tahu dari mana?
Kalau mereka anak buah Raymond, gak akan kabur.
Ya udahlah, kita pulang aja.

gitu dong vu
kasih ya microkin
itu biases gue
okeh mereka kaya gini ya
Mau dibuatin kopi?
Saya udah jemput Kang Gobang.
Sekarang dikontrakannya Bubun.
Nggak pulang ke rumah adiknya.
Dia bilang belum siap.
Malam ini mau nginep di kontrakan Bubun dulu.
Gimana dia aja.
Sekarang mungkin akan lebih berat buat dia.
Belum tentu bisa nerima.